Gelaran Dieng Culture Festival atau DCF yang dimulai pada hari Jumat menyuguhkan berbagai pertunjukan yang menarik.
Salah satunya adalah pentas musik jazz di atas awan.
Pentas musik jazz yang dilakukan di puncak Gunung Dieng dengan suhu mencapai 5 derajat Celcius menambah sensasi bagi musisi maupun para penontonnya.
Lalu seperti apa keseruannya? Ini dia liputannya untuk Anda.
Pentas musik jazz ini digelar di area terbuka Komplek Candi Arjuna di puncak Pegunungan Dieng, Banjarnegara, Jawa Tengah.
Sejumlah kelompok musik jazz ini tampil dalam rangka ikut memeriahkan gelaran Dieng Culture Festival 2017.
Karena pentas musik jazz ini berada di dataran tinggi Dieng yang suhunya mencapai 5 derajat Celcius, maka gelaran ini dinamakan Jazz di Atas Awan.
Sesuai dengan namanya, baik musisi maupun penonton diajak menikmati musik seolah di atas awan.
Karena kondisi suhunya yang dingin bagi warga tropis.
Harmoni irama musik dan lantunan lagu yang dibawakan oleh sejumlah musisi cukup menghibur dan membius penonton.
Bahkan Anji, mantan vokalis Drive yang tampil pada puncak pentas musik jazz ini, semakin menambah semangat penonton hingga tak beranjak dari tempatnya meski harus melawan hawa dingin.
Lima grup musik jazz menghibur penonton dan berlangsung selama hampir
Dari Jakarta ya, sengaja datang ke sini ya untuk acara DCF.
dingin banget ya

Apa?
Suasananya, artisnya juga keren banget.
Nagih banget dari tahun lalu sampai sekarang, dan mungkin tahun-tahun selanjutnya aku bakal tonton terus untuk ke Dieng ini.
Apalagi cuacanya enak banget.
Bisa hunting foto dulu.
Mbaknya kan juga musisi juga.
Sebagai musisi, mainkan alat musik di udara sedingin ini 5 derajat Celcius tadi.
Jadi kayak nggak semua orang bisa mainin alat musik dengan sangat lancar di udara seperti ini.
Apalagi ditambah kita harus ngangkat mood kita dulu dan bangun mood kita untuk penonton-penonton.
Siapa tahu.
Penontonnya bakal berhasil terhibur sama kita atau enggak gitu.
Acara juga dimeriahkan dengan pesta kembang api.
Agenda Dieng Culture Festival dan Musik Jazz Atas Awan ini menjadi acara tahunan yang digelar dalam rangka mempromosikan objek wisata Dieng Banjarnegara.
Rangkaian acara ini dilaksanakan mulai tanggal 4 Agustus hingga tanggal 6 Agustus.
Imam Ambarwoto, Banjarnegara.